Pasca penangkapan 4 terduga teroris asal Tasikmalaya oleh Densus 88 Polri di Tambun, Bekasi, penjagaan di Polres Tasikmalaya Kota diperketat.
Puluhan anggota bersenjata lengkap disiagakan 24 jam sesuai instruksi Kapolri.
Puluhan anggota Satuan Sabhara Polres Tasikmalaya Kota bersiaga di Mako Polres Tasikmalaya Kota selama 24 jam secara bergiliran di pintu gerbang hingga titik-titik vital di seputar area Mako Polres Tasikmalaya.
Tamu yang datang diperiksa satu persatu dan digeledah.
Hal ini untuk mengantisipasi terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan menyusul adanya penangkapan 4 terduga teroris di Bekasi, Jawa Barat, Jumat dini hari kemarin.
Meningkatkan kegiatan keamanan, khususnya di pengamanan mako-mako kepolisian, baik itu pos, kemudian polsek, termasuk Mapolres.
Anggota yang di lapangan kita.
Lengkapi dengan kesiapan.
Kesiapsiagaan dan meningkatkan kewaspadaan. Memang ada.
Ya, untuk siaga memang ada, tapi kita memang membaca atau melihat situasi yang berkembang.
Sementara itu, dua dari empat terduga teroris, yakni JG dan RA, terpaksa ditembak Densus 88 karena melakukan perlawanan.
RA dinyatakan tewas, sementara JG masih dalam perawatan.